Tren penggunaan electric board atau papan luncur bermesin membuat peminat e-board semakin banyak.
Berbagai e-board produksi luar negeri mulai memasuki pasar Indonesia.
Tren pemakaian e-board juga terjadi di Bandung, tetapi bedanya e-board yang digunakan buatan sendiri.
Electronic board atau e-board yang satu ini hasil kreasi Yusuf Gumilar dan Rizky Hermawan.
E-board ini diberi nama Cula Board.
Dirancang sejak akhir 2017, Cula Board termasuk segmen mountain board yang bisa dipakai di segala medan.
Yang membedakan adalah tenaga yang dihasilkan oleh motor penggerak Chulaboard lebih besar dibandingkan dengan e-board biasa.
Menggunakan dua brushless motor sebagai penggerak dan baterai litium polimer berkapasitas 12.000 mAh.
Culabor diklaim bisa mencapai kecepatan maksimal 45 km per jam dan menempuh jarak hingga 30 km.
Dengan waktu pengisian baterai 3-4 jam.
Untuk pengoperasian, Cula Board menggunakan remote control yang tersambung dengan frekuensi radio.
Kita sekarang sih masih bikin prototipe ya, lagi disempurnain sih.
Cuman kita rencana ke depan ketika udah emang layak jual, emang kita berencana mau jualan.
Mau jual ya.
Iya, sekarang belum.
Kalau buat bikin yang sejenis mountain board sih agak mahal sebenarnya sih.

Atau 10 jutaan.
Bukan hanya Chula Board,
Di Bandung juga ada pembuat e-board rakitan lainnya.
Bedanya, e-board yang satu ini digunakan untuk menyalurkan hobi.
Sekilas e-board rakitan milik Andi Madina atau Dina ini terlihat sama dengan e-board pabrikan lainnya.
Namun Dina mengaku sengaja membuat e-board tersebut agar bisa disesuaikan dengan kemauannya.
Ditenagai motor listrik dengan baterai lithium ion 6000 mAh.
e board ini diklaim memiliki kecepatan maksimal empat puluh km per jam dan dapat bertahan hingga jarak dua belas lima belas km
e board ini diklaim memiliki kecepatan maksimal empat puluh km per jam dan dapat bertahan hingga jarak dua belas lima belas km per jam

Ya beli jadi pastinya lebih murah ya.
Kalau rakit kan bisa jadi unlimited ya.
Tergantung kita maunya mau spek apa, udah gitu mau coba-coba berapa kali trial and error, ini ganti, ini ganti, ini ganti.
Ya kalau menurut saya sih range-nya dari 8 juta sampai 15 jutaan.
Meskipun bisa disesuaikan dengan keinginan, biaya pembuatan e-board rakitan lebih mahal dibandingkan dengan e-board pabrikan.
Ya, bagi Anda yang tertarik ingin membeli electric board rakitan, sebetulnya kira-kira gambaran kelebihan dan kekurangannya.
Namun pilihan kembali kepada Anda, apakah Anda ingin membeli electric board rakitan ataupun pabrikan.
Franky Wijaya, Bandung.